Tiga terdakwa dari unsur kepolisian dalam sidang Kanjuruhan ini adalah.
Dan Ki3 Brimob Polda Jawa Timur AKP Hasdarmawan.
Kabag Ops Polres Malang, Kompol Wahyu Setio Pranoto.
Dan Kasat Samapta Polres Malang AKP Bambang Sidik Ahmadi.
Sidang dimulai pukul 9.30 waktu Indonesia Barat di Pengadilan Negeri Surabaya, ruang sidang Cakra.
Sidang dengan Ketua Majelis Hakim Abu Ahmad Sidki Amsya dalam putusan selanya.
Memutuskan menolak keseluruhan eksepsi atau keberatan dakwaan dari ketiga terdakwa.
Terdakwa Wahyu Setyo Pranoto SH SIK MIK tersebut tidak diterima. Dua, memerintahkan penuntut umum untuk melanjutkan pemeriksaan perkara nomor 12 garing PD garing 2023 garing PN Surabaya atas.
Nama terdakwa Wahyu Setyo Pranoto SH SIK MIK tersebut di atas. 3. Menangguhkan gelar perkara sampai dengan putusan akhir.
Sidang dengan tiga terdakwa ini masih dilaksanakan secara online.
Tiga terdakwa mengikuti jalannya sidang dari ruang tahanan Polda Jawa Timur.
Perlakuan yang berbeda dengan dua terdakwa lainnya di luar unsur kepolisian.
Yang dihadirkan di ruang sidang.
Acara.
Sementara penasehat hukum terdakwa unsur kepolisian juga mendapatkan sorotan.
Pasalnya, penasehat hukum ini masih berstatus Polri atau ASN aktif.
Konfirmasi terkait persidangan juga dilemparkan penasehat hukum ke Humas Polda Jawa Timur.
Semua kan sudah bisa menyaksikan bersama.
Untuk lebih detailnya bisa ke Polda aja di Humas.
Agenda sidang berikutnya dijadwalkan minggu depan, 31 Januari, 2 dan 3 Februari.
Dengan agenda mendengarkan keterangan saksi-saksi.
Untuk sidang berikutnya, hakim mengabulkan permintaan jaksa.
Untuk menghadirkan terdakwa dari unsur kepolisian di persidangan.
Atau mengikuti sidang secara offline.
Tim Liputan CNN Indonesia.